Sementara Gunung Bromo di Probolinggo kini statusnya dinaikkan menjadi siaga.
Kenaikan status ini dikarenakan aktivitas magma Gunung Bromo terus meningkat.
Sehingga dapat membahayakan keselamatan warga.
Sejak Senin pagi kemarin, status Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo
Ditingkatkan menjadi siaga yang sebelumnya waspada atau pada level 2.
Dari kawah Gunung Bromo terus mengeluarkan asap berwarna kelabu pekat.
Dengan ketinggian 50 sampai 600 meter dari bibir kawah.
Arah asap ke barat timur dengan membawa material air belerang dan abu vulkanik bercampur silika.
Naiknya status Bromo dilakukan atas pertimbangan keselamatan warga dan pengunjung.
Selain itu, selama 2 hari terakhir terjadi peningkatan gempa vulkanik dangkal.
Yang terjadi secara berentetan.
Bahkan Kawah Bromo terjadi penggelembungan hingga dikhawatirkan.
Terjadi lontaran material vulkanik saat puncak kawah.
Banyak dipadati manusia.
Dengan naiknya status ini, pihak PVMBG merekomendasi jarak aman adalah 2,5 km.
Puncak Bromo harus steril dari manusia.